Guyuran hujan deras ditambah meluapnya aliran Kali Sekretaris Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Menyebabkan banjir di kawasan tersebut dengan ketinggian air mencapai 50 cm.
Banjir merendam ruas jalan yang menghubungkan antara kawasan Tanjung Duren Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Hal itu menyebabkan sebagian pengendara sepeda motor yang nekat menerabas genangan air mogok.
Petugas penanggulangan banjir telah berupaya keras untuk membersihkan saluran air dari sampah yang menyumbat.
Namun upaya itu tidak berdampak signifikan karena satu dari tiga mesin pompa di lokasi mengalami kerusakan.